Untuk mengetahui situasi terakhir, kami telah terhubung dengan Edward Sirait, Presiden Lion Air Group.
Bapak, bisa Anda ceritakan kronologis terkait kecelakaan ini?
Bapak Edward, bisa Anda ceritakan kronologis terkait kecelakaan terbakarnya pesawat Batik Air ini?
Sorry, saya pikir belum ada kata terbakar deh. Jadi mungkin saya jelaskan aja.
Pesawat kami Batik Air rute penerbangannya dari Halim ke Makassar.
Itu ketika mau take off dari Halim sudah dirilis take off, dia take off.
Sewaktu take off itu bersenggolan dengan pesawat Transnusa yang sedang dipindahkan.
Sewaktu terjadi senggolan itu ada semacam kayak.
Kalau besi sama besi beradu kan ada kayak percikan api.
Tetapi pesawat tidak ada terbakar.
Nah, dengan posisi itu si pilot memutuskan untuk tidak take off atau aborted take off.
Pesawat diberhentikan dan berhenti.
Setelah berhenti, penumpang diturunkan dan tidak ada penumpang tidak ada mengalami cedera.
Diturunkan melalui tangga darurat.
Ya, Bapak, apakah bisa dibilang alasan kecelakaan ini karena kurangnya komunikasi?
Atau terhambatnya komunikasi? Tidak.
Kalau mengenai apa yang terjadi dengan ini, kita tunggu aja nanti ada penyidikan yang dilakukan oleh lembaga yang berwenang.
Ya, Bapak Edward, bagaimana dengan kondisi penumpang?
Penumpang semua sudah ada di terminal, ada di lounge dan tidak ada yang cedera.
Ya, bagaimana kebijakan dari Lion Air sendiri, Bapak?
Mengenai respon dari kejadian malam ini, Pak?
Ya, kita tunggu aja hasil penyelidikan.
Nanti dari situ ya kita bisa tahu apa yang menyebabkan itu terjadi kan.
Ya, Bapak Edward, terima kasih sekali atas waktunya di World Now CNN Indonesia.